Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Diduga mengantuk, seorang pengemudi truk menghantam pagar pembatas jalan hingga nyaris jatuh di layang tol Slipi, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Petugas sempat kesulitan saat hendak mengevakuasi karena arus lalu lintas di jalur bawah ramai.
Beginilah kondisi layang tol Selipi Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Sabtu pagi.
Setengah dari badan truk menggantung dan tersangkut di pagar jalan.
Peristiwa ini terjadi diduga lantaran sang supir yang mengemudikan truk dari arah Tomang menuju Semanggi dalam keadaan mengantuk hingga sisi kiri truk menghantam pagar jalan.
Truk terpelanting hingga menghadap ke arah sebaliknya.
Petugas Jasa Marga bersama petugas lalu lintas Polda Metro Jaya berupaya untuk mengevakuasi truk tersebut.
Posisi truk yang rawan jatuh membuat petugas terpaksa menutup jalur bawah sementara waktu.

petugas jasa marga berkata petugas jasa marga berkata